Seorang peternak burung murai batu di Kampung Cikukulu, Desa Selaawi,
Kecamatan Pasawahan, Kabupaten Purwakarta, Jawa Barat.
Berhasil mengembangkan usaha ternak burung selama 10 tahun terakhir.
Dari hasil usaha beternak burung murai batu ini,
Omset keuntungan yang diraih mencapai puluhan juta rupiah per bulan.
Ketekunan dan hobi yang dimanfaatkan Endang Bewok.
Beternak burung murai batu selama 10 tahun terakhir.
Membuahkan hasil yang sangat menjanjikan.
Endang Bewok berhasil meraih omset keuntungan puluhan juta rupiah per bulan.
Dari penjualan burung-burung murai batu yang dikembangbiakannya.
Warga Kampung Cikukulu, Desa Selaawi, Kecamatan Pasawahan ini
Memiliki 15 pasang induk burung murai batu berkualitas sangat bagus.
Yang tersimpan di 15 kandang yang tertata rapi dan bersih.
Dalam sebulan, ke-15 pasang indukan burung murai batu ini.
Bisa menghasilkan sekitar 20 ekor anak.
Kalau hobi itu dari kecil, hobi burung itu.
Motivasi saya ternak burung itu mengingat di alam liar burung itu udah punah.
Bahkan di hutan aja udah sulit untuk mendapatkan burung atau mendengar suara burung.
Jadi motivasi ya untuk melestarikan alam.
Jadi supaya tidak punah jenis burung Indonesia itu.
Endang Bewok biasa menjual burung murai ukuran usia 2 bulan.
Dengan harga antara 2,5 juta hingga 3 juta rupiah per ekor.
Burung murai batu Sumatera Endang Bewok punya ciri ring.
Yang terpasang di kaki setiap burung murai yang siap jual dengan kode NBBF.
Dalam sebulan Endang bisa menjual sekitar 10 ekor.
Dengan omset antara 25 hingga 30 juta rupiah per bulan.
Burung murai batu yang banyak diminati adalah jenis kaki hitam.
Umumnya para pembeli burung di Endang Bewok.
Datang dari berbagai pelosok di Jawa Barat, juga dari luar daerah Jawa Barat.
Namun, karena permintaan tidak seimbang dengan hasil produksi ternak,
Maka permintaan dari luar Jawa Barat.